Kita masih membahas ini, Gubernur Ahok dengan tangan besi atau tangan dewa dalam memimpin ibu kota. Mas Ars tadi karena apa tadi Mas Ars?
Karena gini, yang dia lakukan ini memang mungkin benar supaya kita bisa mengkritik beliau, memberi masukan masukan, dan ada yang perlu, ada yang tidak.
Dia pernah ngomongkan, saya lebih baik dipecat dari gubernur daripada meloloskan dana siluman.
Loh, keren. Ketika dia bicara dengan elit-elit politik.
Nah, ini mungkin harus memang harus sama kerasnya begitu ketika kekerasan menjadi hal yang kayak begitu.
Tapi ketika tadi Ratna mengatakan dengan ibu-ibu atau dengan orang miskin ya udah jangan macam-macam. Kenapa dia harus begitu?
Ini kritik ke arah dia.
Tapi kalau menurut Anda omongan.
Resistensi kepada Ahok ini lebih banyak di tingkat elit atau di tingkat grassroots kalau menurut Anda?
Semata-mata dalam wayang tadi, dalam contoh tadi, ketika.
Mungkin analoginya nggak benar, tapi nah, Wisanggeni lahir tadi, dewa yang paling kecewa dewa, raja-raja ini.
Rakyat seneng aja karena dia memberantas kedurjanaan, masyarakatnya seneng.
Dewa-dewanya yang merasa tata kramanya di acak-acak sama dia.
Enggak, saya rasa.
Masalahnya ada di elit atau di
Menengah itu kan sudah termanjakan ya, dan mereka juga orang-orang yang tidak tahu.
Jadi kayak ini ada di lingkungan saya saja terjadi kok gitu.
Saya bilang aku hanya keberatan dia bersikap begini begini begini terhadap rakyat. Gitu.
Sampai saya tercengang.
Kepedulian. Enggak.
Enggak, artinya kita kok nggak peduli sama orang lain ketika orang lain jadi korban.
Nah, ini benar, ini benar.
Itu sudah nggak benar gitu.
Tapi untuk tatanan kebijakannya bagaimana?
Enggak, aku hanya mau mengomentari.
Belum tentu rakyat kecil itu.
Rakyat kecil belum tentu tidak bermasalah dengan dia.
Komunikasi menjadi penting dalam hal ini. Karena.
Karena ini orang-orang yang sudah main Twitter, main Facebook, itulah yang sekarang.
Ada satu puisi yang bagus dari Walt Whitman di Amerika.
Kepada siapa saya harus bicara hari ini?
Karena Amerika lagi sibuk.
Nah, mungkin bicara dengan.
Ya, lain dengan rakyat kecil tadi agak berbeda.
ini salah ada
Anda melihat bagaimana perang Ahok dengan misalnya ketika dia anggap dia dizalimi oleh BPK.
Kemudian dihajar BPK, dizalimi oleh orang lain lagi.
Misalnya dihajar lagi.
Ini dalam tatanan elit.
Ini justru malah mendapatkan apresiasi dari publik nih.
Oh ya, publik pasti.
Kalau urusan BPK menurut saya itu bukan urusan dizalimi atau tidak.
Karena itu sebuah kasus ya.
Jadi pembuktiannya nantilah di pengadilan.
Kenapa orang rame?
Tapi menurut Anda bermasalah sekali nggak sih Pak cara berkomunikasi Ahok ini?
Jika dia mau sustain ini.
Kalau kita bicara dalam menang dan memimpin ibu kota Jakarta yang harus keras kata Anda.
Saya terjun ke luar Batang itu sebenarnya tidak semata-mata karena korbannya.
Tetapi lebih kepada ini wilayah.
Saya tiba-tiba ketemu konsep.
Konsep yang rencananya rupanya di Penjaringan itu akan didirikan.
Pokoknya yang menara menara itu.
Pokoknya kita menuju Singapura deh.
Gitu ya. Itu benar apa enggak dulu, itu benar apa enggak dulu.
Belum tentu loh itu.
Ntar dulu, saya mendapat enggak.
Saya kan cuma menceritakan kronologi.
Ya makanya supaya tanggapannya nggak tadi udah benar.
Ini masih ruang aku, oke?
Jadi itu saya dapat. Nah,
Di Masjid Jam.
Aku menganggap yang kayak gini nih harus dikomunikasikan dulu oleh gubernur.
Mau setinggi apa.
Yang paling tinggi di Jakarta ini siapa?
Tapi gubernur ada aturan di DKI bahwa dia masih harus dapat rekomendasi dari stakeholder.
Stakeholder itu ada beberapa organisasi.
Ada tim sidang pemugaran lah, apalah apa.
Dan kalau aku pribadi sebenarnya kenapa semua harus kayak Singapura?
Kenapa semua harus bermenara-menara dan
Jadi output yang baik, visi yang baik itu belum tentu benar.
Jika caranya salah.
Tapi kemudian ketika aku sampai di sana kan aku lalu lihat reklamasi.
Oh, jadi ini jangan-jangan memang untuk kepentingan reklamasi.
Dan saya adalah orang yang menolak reklamasi untuk seluruh Indonesia.
Karena Indonesia ini terlalu gede untuk bereklamasi kecuali kalau ada terjadi kerusakan.
17.500 pulau ya, buat apa bikin pulau baru ya?
Jadi masalah di.
Masalahnya itu, Mas Ari gimana?
Soal komunikasi itu ada pepatah Indonesia.
Kejam loh itu kata-kata itu kejam.
Jadi ini mungkin bisa untuk kita mengkritik Pak Ahok terkait komunikasi politik dia.
Satu sisi mungkin ketika Pak Ahok menghadapi kebuntuan politik berhadapan dengan bandit politik.
Perlu mungkin ucapan keras dan sinis ya.
Tapi ketika berhadapan dengan publik, apalagi berhadapan dengan rakyat.
Tentunya kesantunan berbahasa dan berpolitik itu harus diutamakan.
Nah, ketika misalnya dari gaya berbicara.
Satu sisi memang sudah karakter katanya.
Itu sudah menjadi gaya, tapi kemudian itu dilempar ke publik.
Dan membuat publik kemudian terbelah menjadi dua.
Kontra dan pro Ahok.
Itu kan tidak baik untuk proses demokrasi kita.
Oke, Mas Ars, kalau kita melihat ini.
Banyak kemudian banyak yang membandingkan.
Apa namanya, pola komunikasi, cara memimpin Gubernur Ahok ini dengan Gubernur Ali Sadikin.
Mungkin setelah Gubernur Ali Sadikin memimpin.
Kita banyak yang tidak ingat.
Siapa sih gubernur-gubernur setelah Ali Sadikin?
Tapi Ali Sadikin membuat benchmark yang begitu nyata gitu.
Kemudian Ahok kemudian banyak yang menyamakan dengan seperti ini.
Apakah menurut Anda memang Jakarta ini harus orang orang seperti ini?
Cara memimpin seperti ini.
Dengan pola komunikasi yang juga Pak Ali Sadikin juga kasar sekali orangnya.
Anda bisa punya pengalaman mungkin pernah dikasari juga Pak Ali Sadikin?
Kalau ke saya enggak lah.
Saya waktu itu masih wartawan kecil-kecilan dalam artian.
Ini contoh yang sederhana aja.
Bahwa dia nempeleng sopir Kopaja, apa Metro Mini atau apa pun juga, iya.
Itu Pak.
Jenderal Patton yang begitu terkenal membebaskan Eropa dari Perang Dunia itu aja.
Itu lengser karena itu kurang lebihnya begitu.
Kita bayangkan, dia meresmikan komplek wartawan di Cipinang.
Semua wartawan yang sekarang hebat-hebat itu.
Rumahnya di sana.
Kalian wartawan-wartawan ini bego.
Rumah kok menggak-menggok.
Nggak jelas kayak bayangkan itu.
Tapi mereka menerima karena mungkin karena hasilnya, karena hasilnya enggak.
Tapi yang luar biasa, ini kan physically dan kita selalu apa yang ada gini.
Jangan lupa kasus rumah sakit kalau kita mau bikin ini.
Jokowi itu mulai naiknya karena rumah sakit.
Di Solo itu karena dia menggarap rumah sakit.
Oke, kita boleh bilang, oh ini kebetulan.
Wah, itu nggak usah dikait-kait.
Kan belum selesai kita.
Aku boleh kasih masukan mengenai Alisa.
masukan setelah jeda berikut ini
Kita sampai segmen terakhir nanti kita akan bungkus semua dengan kesimpulan-kesimpulan kita tentang bagaimana cara Gubernur Ahok memimpin. Oh, jeda lagi,
Kita akan jeda sejenak.
Kami akan segera kembali.